Pasca menjalani pemeriksaan,
Enam korban perdagangan manusia Rabu petang.
Dijemput pemerintah Provinsi Jawa Barat.
Suasana haru mewarnai penyerahan korban.
Yang sudah berbulan-bulan mengalami eksploitasi seksual.
Korban selanjutnya dipulangkan menuju tempat tinggalnya masing-masing.
Di Kabupaten Bandung Barat, Sukabumi, dan Cianjur.
Sementara satu korban berusia di bawah umur.
Asal Kabupaten Tasikmalaya sudah dijemput keluarganya.
Saya ke sini untuk memberikan motivasi.
Terus juga menjemput mereka untuk dibawa.
Oleh DP3AKB Provinsi Jawa Barat supaya mereka bisa di.
Diantar kembali ke rumahnya masing-masing.
Kasus ini terungkap setelah anak di bawah umur asal Tanjung Jaya, Tasikmalaya.
Hilang selama 2 pekan.
Korban sempat dijanjikan bekerja sebagai pelayan.
Di rumah makan di Bogor, Jawa Barat.
Polisi kemudian menemukan fakta.
Korban dijadikan PSK dan dijual seharga Rp300.000.
Kepada para pria hidung belang di wilayah Bogor.
Selasa 10 Agustus silam,
Tersangka ditangkap Satreskrim Polres Tasikmalaya, Jawa Barat.
Saat tengah tertidur.
Istri tersangka sempat membangunkan suaminya.
Sebelum akhirnya diborgol petugas.
Polisi juga mengamankan tiga anggota sindikat perdagangan manusia lainnya.
Di wilayah Tasikmalaya dan Bogor, Jawa Barat. Korban direkrut untuk dipekerjakan, dieksploitasi secara seksual. Nah, yang kita amankan ini peran.
Selain anak-anak, polisi juga mendapati
Enam wanita dewasa yang dijual sebagai PSK.
Korban di antaranya berasal dari Cianjur, Sukabumi, serta Bandung.
Tasikmalaya, Jawa Barat.